Kabar baik datang dari pemerintah Kerajaan Arab Saudi bagi umat muslim di seluruh dunia, termasuk di tanah air.
Setelah sebelumnya pemerintah Kerajaan Arab Saudi menutup layanan umroh pada tanggal 27 Februari 2020.
Kemarin, pertanggal 1 November 2020, Tanah Suci kembali dibuka bagi jemaah umroh asing.
Nah, untuk Indonesia sendiri sebanyak 224 peserta umroh telah tiba dan mendarat di Jeddah, Arab Saudi.
Dan menjalani karantina selama 3 hari sebagai bagian dari pelaksanaan protokol kesehatan selama pandemi COVID-19.
Nah, meskipun layanan ibadah umroh telah dibuka, ada sejumlah aturan karantina dari pemerintah Kerajaan Arab Saudi yang harus ditaati.
Di antaranya yang pertama, para calon jemaah umroh yang tiba di Arab Saudi tidak diperkenankan terlebih dahulu untuk memakai kain ihram pada saat kedatangan.
Yang kedua, para calon jemaah umroh ini harus kemudian mengikuti karantina selama 3 hari di penginapan atau hotel tempat mereka tinggal.
Yang ketiga, pada masa akhir karantina, perusahaan penyedia layanan ibadah umroh ini harus mengantarkan para jemaah menuju ke mikot terdekat untuk melakukan ihram dan melanjutkan prosesi umroh.
Berikutnya yang terakhir, jika kemudian ditemukan adanya peningkatan infeksi COVID-19, maka pihak berwenang berhak untuk membatasi jumlah peserta umroh di titik mana pun.
Dan lantas bagaimana dengan persiapan di tanah air? Kita tahu kebijakan dari pembukaan kembali layanan ibadah umroh ini disambut baik oleh pemerintah dan juga masyarakat.
Namun perlu diingat bahwa pelaksanaan ibadah umroh di masa pandemi ini jelas berbeda dibandingkan kondisi normal.
Nah, berkaitan dengan persyaratan calon jemaah umroh yang harus diperhatikan di antaranya adalah peserta umroh harus berusia 18 sampai dengan 50 tahun, tidak memiliki penyakit penyerta atau komorbid.
Menandatangani surat keterangan tidak akan menuntut pihak lain terkait resiko yang timbul akibat COVID-19. Dan yang terakhir harus menyertakan bukti bebas COVID-19.
Sementara itu untuk kuota pemberangkatan jemaah selama masa pandemi COVID-19 diprioritaskan.
Bagi mereka yang tertunda keberangkatan pada tahun 1441 Hijriah dan memenuhi persyaratan yang ditetapkan pemerintah Arab Saudi.
Untuk jumlah peserta umroh juga akan mengacu pada kuota yang diberikan oleh pemerintah Arab Saudi.
Nah, lantas bagaimana dengan biaya penyelenggaraan ibadah umroh? Apakah ada penambahan?
Tentu saja, biaya dari penyelenggaraan umroh ini sesuai dengan referensi dari Menteri Agama dan bisa ditambahkan dengan biaya lain seperti misalnya pemeriksaan kesehatan, biaya karantina maupun biaya pelayanan yang lain.
Nah, itu tadi sejumlah ketentuan dan juga persyaratan yang dikeluarkan oleh pemerintah Indonesia maupun pemerintah Kerajaan Arab Saudi terkait dengan pelaksanaan ibadah umroh di masa pandemi.
Kebijakan ini tentu membawa angin segar bagi geliat bisnis penyelenggaraan ibadah umroh di tanah air.
Tapi perlu diingat bahwa pandemi belum berakhir.
Kedisiplinan dan juga kepatuhan untuk menjaga protokol kesehatan, ditambah lagi komitmen untuk menjaga imun tubuh ini penting dilakukan sebagai ikhtiar kita untuk bisa mengurangi penyebaran laju COVID-19.
Mladia Rahma, Fikri Adin, Jakarta.